Selamat malam, pemirsa.
Pembahasan Rancangan Undang-Undang Energi Baru Terbarukan atau RUU EBT.
Tengah dirumuskan pemerintah bersama parlemen.
Untuk mempercepat target bauran energi baru terbarukan.
Namun sejumlah pasal dalam regulasi EBT ini berpotensi membebani keuangan PLN.
Aturan ketentuan tarif berpotensi merugikan PLN.
Yang kemudian akan ditanggung oleh pemerintah dengan dana APBN.
Namun pasca virus COVID-19 mewabah, dana APBN pun menjadi terbatas.
Jika pemerintah tidak mampu membayar kompensasi tersebut,
Maka ada kemungkinan tarif listrik masyarakat meningkat.
Itulah yang akan menjadi topik Indonesia Forward malam hari ini.
Bersama saya, Lucia Saharwi.
Sejumlah pasal dalam draft RUU EBT berpotensi membebani PLN, pemerintah, dan juga masyarakat.
Misalnya pasal 24 dan 40 yang menyebut negara.
Bisa menugaskan PLN membeli tenaga listrik yang dihasilkan dari energi terbarukan.
Selain itu, adanya mekanisme take or pay mewajibkan PLN menyerap listrik dari penyedia listrik swasta.
Dengan minimal yang tertera dalam kontrak jual beli listrik meski dayanya tidak terpakai.
Sementara pasal 51 menyebut adanya ketentuan tarif masukan atau feed-in tariff.
Sebagai dasar harga jual listrik dari penyedia listrik swasta ke PLN.
Selain memberi beban keuangan PLN, ketentuan tarif ini berpotensi merugikan PLN.
Yang kemudian akan ditanggung oleh pemerintah.
Dengan dana APBN.
Jadi PLN terkena dua nih, dua beban.
Satu, dia harus membeli listrik dari energi terbarukan.
Dia pun berkesempatan atau berpeluang mendapatkan
Atau dia tetap membayar dengan perjanjian yang telah dilakukan dengan IPP berbasis fosil.
Nah, ketika PLN ini mendapatkan dua beban.
Begitu, ya dia mau minta ke mana lagi?
Kalau enggak dia minta ke negara misalkan gitu ya.
Nah, dalam hal ini mungkin bisa jadi.
Ya, saya tidak tahu ya apakah nanti Kementerian Keuangan akan membayarkan itu.
Berarti kan kalau dia membayarkan itu dia pasti ngambil dari APBN dong.
Nah, APBN ini kan datangnya juga dari rakyat.
Di sisi lain, Ketua Komisi 7 DPR Sugeng Suparwoto menegaskan
Pengembangan energi baru terbarukan tidak akan jalan kalau tidak ada insentif.
Dan memang dari perkembangan teknologi juga.
Sehingga perkembangan yang ada sekarang.
Bahkan meskipun kita sadari Pulau Jawa ini misalnya terjadi over capacity dan juga oversupply akhirnya.
Karena memang demand turun.
Tetapi tetap saja pengembangan-pengembangan pembangkit listrik tenaga fosil.
Khususnya batu bara masih terus berlangsung.
Kenapa? Karena bagian dari proyek 35.000 megawatt.
Nah, kalau ini lantas tidak ada ketentuan yang sepadan bagi pengembangan energi baru terbarukan.
Saya kira sampai kapan pun akan sulit berkembang.
Hal-hal yang
Pembahasan draft RUU EBT terus bergulir meski menyisakan sejumlah pertanyaan besar.
Bagaimana kemampuan keuangan negara yang bakal terbebani dengan rencana perubahan RUU EBT ini?
Seberapa kuat keuangan negara menanggung beban subsidi listrik karena kebijakan ini?
Tim Liputan CNN, Jakarta.
Ya, guna membahas topik seputar ancaman kenaikan tarif listrik.
Di balik regulasi energi baru terbarukan, sudah hadir tiga orang narasumber saya malam ini melalui sambungan Zoom.
Yang pertama, Dadan Kusdiana, Dirjen Energi Baru Terbarukan dan Konservasi Energi dari Kementerian ESDM.
Direktur Eksekutif Indonesian Resources Studies, Bapak Marwan Batubara.
Dan Tulus Abadi, Ketua Harian Umum YLKI.
Selamat malam Bapak-bapak semuanya.
Selamat malam, Mbak Lucia. Assalamualaikum.
Semoga semuanya tetap sehat ya.
Kita malam ini membahas terkait dengan regulasi EBT.
Saya ingin ke Pak Marwan terlebih dahulu ya.
Pak Marwan, jika penggunaan energi terbarukan ini seperti PLTS atap nanti makin banyak,
Menurut aturan dalam RUU EBT kan mengharuskan PLN wajib membeli listrik dari energi terbarukan.
Hal ini bukannya justru membuat negara makin terbebani mengingat sekarang ini kita juga sedang fokus pada penanganan pandemik begitu.
Ya, jelas terbebani.
Seandainya, terutama kalau tarif yang berlaku sekarang di Permen 49 itu dirubah.
Terutama bicara soal tarif ekspor impor listrik dari konsumen yang memasang PLTS atap. Nggak dengar ya? Nggak dengar.
Sekarang itu tarifnya adalah kalau ekspor ke jaringan PLN itu Infokan suaranya, saya nggak dengar.
Kalau impor itu satu perbandingannya, jadi 0,65 banding.
Saya kira itu sudah cukup fair, padahal ada kajian akademik sebetulnya justru yang lebih adil itu adalah 0,5. Banget.
Nah, sekarang itu rencananya malah akan dirubah menjadi 1:1.
Nah, kalau 1:1 itu artinya ini numpang lewat di jaringan PLN.
Padahal PLN itu perlu membangun berbagai sarana.
Memang ada yang mengatakan bahwa kan pelanggannya cukup menarik kabel ya dari rumah ke jaringan PLN.
Oke, tapi dalam rangka supaya supply listrik itu tidak intermittent, terputus-putus.
Itu kan ada sarana.
Ada supply yang harus dijamin oleh PLN supaya itu tidak terputus-putus.
Jadi tidak sekedar 1:1. Nah, ini ada nggak perhitungannya?
Kalau memang itu tidak ada, ya jelas kita menganggap ini sesuatu yang harus ditolak.
Kenapa? Karena membuat seolah olah ini cuma numpang lewat aja di sarana milik negara.
Lalu nanti dasarnya adalah dalam rangka mempercepat.
Return dari 10 tahun menjadi 8 tahun.
Jadi ini lebih mengakomodasi kepentingan bisnis dibanding kepentingan pelayanan bagi seluruh masyarakat.
Kalau nanti ini diterapkan, artinya PLN, negara itu hanya memberikan keuntungan, jaminan keuntungan bagi investor yang memasang PLTS atap.
Tapi mengambil hak atau membuat konsumen yang tidak punya PLTS atap itu mensubsidi mereka.
Atau seandainya pun tidak, itu berarti mengambil dana dari APBN dalam bentuk kompensasi.
Nah, karena itu saya kira kita mendukunglah yang namanya menggalakkan penggunaan EBT.
Tapi harus adil.
Harus menjamin keberlanjutan layanan dari PLN.
Kalau tidak, itu nanti bisa membuat pelayanan PLN itu tidak berlanjut.
Dan kita bisa saja mendengar dari pemerintah itu ini dalam rangka mengejar target 23 EBT.
Nah, kenapa cuma ini?
Padahal sekarang ini ada proyek 35 megawatt yang semuanya itu PLTU.
Jangan lupa itu, 35 ribu.
Ini PLTU semua, kenapa itu tidak dirubah? Kenapa memaksakan ini?
Lalu ini juga hanya segelintir orang yang akan menikmati keuntungan.
Apalagi nanti yang saya dengar itu kapasitas pelanggan ini.
Itu katanya antara 200 kVA sampai 20.
Mega, 20.000 PA.
Sedangkan pelanggan itu paling juga sepersepuluhnya juga tidak ada.
Nah, jadi kita juga mempertanyakan ini motifnya apa ini.
Lalu rakyat nanti berhadapan dengan negara yang seolah olah tidak mau mendengar.
Keluhan atau aspirasi dari konsumen maupun dari para akademisi di kampus-kampus.
Yang sudah menyuarakan juga bahwa ini tidak adil, kok memaksakan.
Kok hanya memikirkan para investor?
Ya kan, jadi salah satu yang kita catat adalah untuk bisnis.
Tapi membuat konsumen yang puluhan juta itu rugi.
Dan PLN juga bisa terancam bisnisnya.
Dan kalau tidak disubsidi oleh negara,
Menjadi tanggungan konsumen karena naiknya BPP.
Kita ke Pak Dadan.
Pak Dadan, ini seperti tadi yang sudah dikatakan Pak Marwan bahwa ini tidak adil begitu.
Karena ada hanya menguntungkan segelintir saja begitu.
Pengusaha di sisi ini.
Nah, ketentuan feed in tarif ini sebenarnya kan sudah ditinggalkan juga oleh beberapa negara.
Seperti Jerman dan Vietnam.
Karena ternyata mengalami harus menanggung beban subsidi listrik yang meningkat begitu.
Nah, kenapa kita tidak belajar dari pengalaman negara-negara ini, Pak Dadan?
Terima kasih Mbak Lucia. Selamat malam semuanya.
Ini harus saya luruskan ini.
Ini pertanyaan dan jawaban yang diharapkannya kelihatannya tidak nyambung gitu kan.
Ditanya RUU, ditanya feed-in tarif, tapi kan PLTS atap.
Menurut saya kan ini beda.
Kita kalau untuk prioritas atap tidak ada kaitannya dengan feed-in tarif.
Tidak ada tarif yang berlaku.
Kami juga memahami bahwa feed-in tarif ini sudah mulai ditinggalkan di Eropa.
Tapi mereka sudah melewati posisi apa namanya pemanfaatan energi terbarukan di awal.
Nah, kalau kaitannya dengan RUU EBT, RUU EBT ini adalah inisiatif pemerintah DPR ya.
Jadi ini masih di DPR, masih di Komisi 7 DPR.
Pemerintah sendiri belum menerima secara resmi RUU.
Rancangan dari Undang-Undang EBT ini seperti apa, secara formal kami belum terima.
Memang diskusi-diskusi sudah berjalan di dalam forum-forum yang bukan antara pemerintah dengan DPR ya. Jadi.
Di situ tidak ada juga disebutkan feed-in tarif.
Yang ada itu adalah bahwa harga energi terbarukan itu nantinya ditetapkan oleh pemerintah.
Sama sekarang juga.
Semua harga kalau energi itu ditetapkan oleh pemerintah.
Karena urusannya kan ini urusan publik ya.
Jadi ini dilakukan oleh pemerintah penetapan harganya.
Bahwa harganya itu nanti ada skema feed-in tarif untuk yang IPP, untuk yang pengembang gitu ya.
Yang akan dibeli oleh PLN.
Itu sekarang pun juga berjalan.
Untuk hal tersebut ya.
Skema-skema itu ada skema lelang.
Tarifnya semua ditetapkan oleh pemerintah.
Oleh Menteri ESDM.
Setiap IPP itu disetujui oleh Kementerian ESDM ya.
Regulasinya kan seperti itu.
Tapi kalau merespon kepada PLTS atap,
Sekarang ini juga kan sudah berjalan ya.
Kebijakan PLTS atap ini kan sudah berjalan.
Sudah ada regulasi yang berjalan.
Jadi ini saya jelaskan dulu.
Saya kasih contoh.
Misalkan kalau kita memproduksi listrik 100 kWh.
KWH semuanya.
Itu yang bisa diambil.
Tapi sebetulnya dalam konteks implementasi.
Kebetulan saya juga sudah cukup lama masang PLTS atap ini.
Jadi sebagian besar itu PLTS-nya.
Listriknya itu dikonsumsi sendiri.
Memang arahnya itu adalah dipakai sendiri.
Untuk kelebihannya ini diekspor ke PLN.
Tidak ada jual beli.
Tidak ada transaksi.
Karena sekarang itu sebetulnya pemanfaatannya kan masih rendah.
Selama 3 tahun kita berjalan.
Tahun berjalan.
Ini baru 35 megawatt.
Baru dari 4.000 konsumen.
Kami melihat bahwa.
Sesuai dengan kebijakan pemerintah.
Kita punya undang-undang energi.
Tahun 2007 ya.
Di situ juga disebutkan bahwa pemerintah menyediakan insentif.
Untuk pemanfaatan energi baru terbarukan.
Kita punya kebijakan energi nasional.
Itu peraturan pemerintah.
Kita punya rencana umum energi nasional.
Yang merupakan penjelasan dari hal tersebut.
Sudah menandatangani Paris Agreement.
Paris Agreement ini tidak akan tercapai.
Kalau memang pemanfaatan energi terbarukannya seperti sekarang.
Tahun lalu kita penambahan listriknya itu 200 megawatt.
Tahun ini kita.
Sampai bulan ini.
Kita sudah berhasil menambah 217 MW.
Prognosa kami untuk tahun ini.
Kita kira-kira akan nambah di angka 700-an.
Ini kalau dengan pola seperti ini.
Tidak akan tercapai semua.
Komitmen pemerintah untuk di Paris Agreement.
Untuk penurunan gas rumah kaca pun tidak akan tercapai.
Jadi memang banyak upaya yang dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian SDM.
Bagaimana untuk mendorong pemanfaatan energi terbarukan ini.
Nah, kalau saya kembali ke PLTS atap.
Yang tadi disampaikan oleh Pak Marwan.
Ini tidak ada transaksi.
Ini bukan jual beli.
Ini tidak ada tarifnya.
Jadi ini dikhususkan kepada konsumen.
Yang di tempat-tempat yang lain.
Di negara yang lain bahwa inisiatif ini kan berjalan.
Cukup baik ya.
Kebijakan untuk satu-satu ini sama.
Di Malaysia juga satu-satu.
Di kita juga sebelumnya.
Itu satu-satu juga.
Nah, sekarang yang berjalan adalah 1 berbanding 0,6.
Jadi kalau saya lihat bahwa ini.
Adalah upaya gotong royong bersama dari masyarakat.
Sesuai dengan undang-undang energi.
Itu menyediakan insentif.
Nanti kalau ada kesempatan saya sampaikan berapa sebetulnya angka-angka.
Kalau disebut tadi bahwa ada subsidi.
Ada peningkatan BPP.
Seperti itu ya.
Tapi Pak Dadan, 1:65 ini.
Tidak akan merugikan PLN begitu menurut Anda?
Sudah melakukan kajian.
Jadi pasti setiap penyusunan kebijakan itu banyak persiapan.
Kita juga sudah diskusi banyak dengan banyak pihak.
Sejak awal tahun.
Untuk hal hal seperti ini ya.
Seperti aturan-aturan sebelumnya.
Ingin saya sampaikan di sini juga bahwa.
Dari data PLN.
Kalau misalkan rumah tangga.
Rumah tangga 100 kWh.
Misalkan produksi listriknya satu bulan.
Itu kalau dari data real yang kami punya.
Yang dikonsumsi sendiri.
Jadi tidak bahwa seluruh listrik masuk ke PLN.
Kemudian ada jual beli.
Tidak seperti itu modelnya.
Ini adalah net metering.
Jadi dipakai dulu sama kita.
Kemudian lebihnya dikirim ke PLN.
Kalau untuk industri.
Karena industri memang.
Sudah menghitung dengan baik.
Konsumsi di dalam.
Mungkin penggunaan untuk.
Pada saat listrik itu diproduksi.
Yang dititipkan di PLN.
Nah, dari angka-angka tersebut.
Kita melihat bahwa tidak terjadi penambahan beban kerugian dari sisi PLN.
Perhitungan kami ya.
Sampai kepada angka.
Untuk 3,6 gigawatt yang kita rencanakan selama sampai 2000.
Cara perhitungan yang.
Memang dilakukan oleh pemerintah.
Baca dulu angkanya.
Gigawatt masuk ke dalam jaringan.
Dan 3,6 gigawatt itu dikembangkan oleh konsumen.
Dengan prinsip net metering tadi.
satu empat belas rupiah per kwh
Memang saya sepakat dengan Pak Marwan.
Tapi angkanya itu 1,5.
satu empat belas rupiah per kwh
Berapa sebetulnya nilai subsidinya nanti akan naik?
Angkanya kalau dalam perhitungan kami.
Kementerian SDM adalah.
Kalau 3,6 gigawatt itu masuk.
Angka-angkanya seperti itu.
Itu kalau dihitung berdasarkan.
Tata cara penyediaan.
Dan pertanggungjawaban subsidi listrik.
Ini ada PMK-nya, ada aturannya.
Kalau kita menghitung dengan lebih ekstrim.
Dengan penurunan biaya biaya yang lain.
Tidak terjadi angka-angka yang seperti tadi ya.
Yang disampaikan oleh Pak Marwan.
Kita masih akan melanjutkan perbincangan.
Terkait potensi naiknya tarif listrik.
Dengan regulasi EBT.
Sesaat lagi pemirsa, Indonesia Forward.
Masih akan kembali sesuai.
Ya, kembali di Indonesia Forward.
Bersama saya Lucia Saharuy.
Dan kita masih berbincang mengenai ancaman tarif listrik.
Naik di balik regulasi EBT.
Bersama tiga narasumber saya malam ini.
Tadi kita sudah dengar penjelasan Pak Dadan.
Dari Kementerian ESDM.
Bahwa tidak ada transaksi jual beli begitu.
Yang harus dilakukan oleh PLN.
Anda melihatnya bagaimana, Pak?
Apakah kemudian ini berarti PLN
Tidak akan terbebani dengan regulasi yang baru.
Regulasi EBT ini?
Soal transaksi saya.
Kira juga perlu di.
Ingatkan ya.

Terutama yang pasang PLTS atap, itu biasanya bayar tagihan listrik.
Tapi dengan ini berarti tidak bayar tagihan.
Artinya ada duit juga di situ yang dihitung, yang tadinya menjadi masukan bagi atau pendapatan bagi PLN, itu jadi hilang.
Tapi yang lebih penting lagi, kalau kita bicara bahwa salah satu motif, dan ini yang sering dipromosikan oleh pemerintah maupun pendukung pendukung perubahan permen ini adalah soal return.
Return dipercepat. Berarti kan motifnya lebih kepada bisnis.
Jadi karena itu jangan juga lalu kita terkecoh dengan statement tidak ada uang yang dilibatkan.
Saya kira itu pasti ada.
Jangan seperti itulah.
Kita kan juga ngerti hitung-hitungan.
Orang biasanya bayar tarif listrik, sekarang tidak.
Dia investasi di awal.
Itu yang pertama.
Yang kedua tadi Pak Dadi.
Dan menyebutkan tentang kerugian ya.
Sebetulnya satu hal yang paling penting adalah dengan adanya pasokan listrik atau ekspor listrik dari PLTS atap ini.
Maka ada dampak terhadap pembangkit-pembangkit milik PLN.
Nah, dengan pasokan ini.
Ada sebagian dari.
Pembangkitnya yang operasionalnya itu tidak optimal atau dikurangi.
Dengan begitu, operasi dari pembangkit ini menjadi tidak efisien.
Artinya di situ ada cost yang naik.
Karena itu hitung hitungannya.
Ya, ini juga saya dapatkan dari pakar-pakar, terutama dari ITB.
Disebutkan bahwa tidak sekedar tadi yang disebutkan Pak Dadan itu.
Hanya berapa puluh.
dua puluh miliar
Tapi sampai tetean gitulah.
Ada T-nya gitu.
Nah, tapi menurut logika.
Memang ada pasokan listrik.
Tidak pakai punya PLN.
Tapi ini sudah dibangun.
Dan gara-gara pasokan itu.
Maka mereka harus mematikan pembangkit.
Pembangkit ini menjadi tidak efisien.
Dan itu dianggap sebagai biaya.
Karena sebagian besar juga pembangkit itu siap.
Dengan skema misalnya take or pay.
Ada juga yang variabel kalau bicara energi primer.
Nah, karena itulah.
Ini ada kajian dari kampus.
Ada mungkin kajian dari PLN.
Ada dari SDM.
Kenapa tidak sebelum ini diterbitkan?
Dan saya kira PLN dan kampus itu mewakili puluhan juta pelanggan.
Dibanding hanya segelintir investor.
Yang akan membangun PLTS atap itu.
Yang lebih banyak diakomodasi oleh EBTKE.
Nah, saya tidak melihat ini dilakukan.
Jadi kita sebagai konsumen.
Jangan memaksakan kehendak.
Tanpa memperhatikan kepentingan konsumen.
Yang kedua, keberlanjutan pelayanan.
Terutama oleh PLN.
Kita tidak mau PLN itu.
Menjadi perusahaan lilin negara nantinya.
Karena terlalu banyak beban.
Yang sedang dibangun.
Memang diundur sebagian.
Tapi ada sarana yang sudah dibangun oleh PLN.
Untuk mengantisipasi datangnya 35 ribu.
Megawatt pembangkit itu.
Yang sudah terlanjur dibangun.
Dan ini akibat dari
Tapi ini menjadi beban PLN.
Kalau sudah menjadi beban PLN.
Itu artinya beban pelanggan listrik.
Kecuali disubsidi.
Oke, kalau disubsidi berarti.
Subsidi energi bertambah.
Sementara orang miskin bertambah juga.
Subsidi orang miskin berkurang.
Tapi nanti ujungnya yang menikmati subsidi adalah.
Orang-orang yang menjadi investor di PLTS atap.
Nah, karena itu.
Saya dari IRES tidak menolak.
Keberlanjutan layanan itu menjadi perhatian.
Tolong dengarkan semua stakeholders.
Jangan cuma mendengar dari satu pihak.
Apalagi tadi saya sebutkan.
Mereka bicara soal.
KVA sampai 20 mega apa.
Sebetulnya bukan pelanggan biasa.
Kalau di luar negeri.
Itu lebih kepada.
Untuk mengejar penghematan.
Tapi juga untuk.
Bahwa mereka menggunakan energi bersih.
Tapi kalau di sini.
Saya melihatnya bukan cuma dua itu.
Mendapatkan untung dari investasi.
Saya melihat justru yang ketiga ini yang lebih berat.
Menjadi pertimbangan pemerintah.
Baik, sebelum kita tanyakan kepada pemerintah.
Saya ingin ke Pak Tulus terlebih dahulu.
Kondisi PLN yang terbeban.
Kemungkinan begitu ya?
Nah, ada potensi kenaikan tarif listrik.
Dari pandangan YLKI bagaimana melihat situasi ini?
Apakah fair bagi konsumen?
Jika melihat masa pandemi ini.
Situasi sudah semakin sulit.
Terutama kalangan menengah ke bawah begitu.
Saya akan menyoroti bahwa.
Energi baru terbarukan.
Itu sebuah keniscayaan yang harus kita usung.
Karena memang satu keniscayaan yang sifatnya universal.
Tetapi saya kira memang.
Ada masa transisi.
Dominasikan di daerah-daerah tertentu.
Yang sistem kelistrikannya sudah surplus.
Suruh menggunakan EBT tanpa satu insentif.
Karena kalau EBT tanpa insentif,
Ini memang menjadi sangat mahal.
Oleh karena itu kalau nanti menerapkan EBT.
Saya kira harus ada insentif yang diberikan oleh.
Ya menjadi mahal.
Dan oleh karena itu.
Saya kira insentif insentif itu yang kita tunggu.
Nah, tadi yang disebut konsumen.
PLTS tadi.
Konsumen yang juga prosumen.
Sebagai konsumen listrik.
Di sisi lain dia.
Produksi listrik yang.
Dan dijual ke.
Ini yang kemudian.
Prosumen yang kemudian sangat apa.
Dan kemudian kalau formulasinya.
Seperti yang diusung oleh.
Prediksi saat ini memang.
Ya, bagi konsumen.
Sejengkal itu menjadi sangat diuntungkan.
Listriknya semua dibeli oleh.
PLN dengan harga.
Potensinya merugikan konsumen.
Dari PLN yang lebih besar.
Benar di Jawa Bali ini.
Ya, itu menurut saya kurang fair ya.
Jadi kalau ingin menerapkan
PLTS atap ini.
Kalau memang tujuannya.
Kata Pak Marwan Batubara.
Kenapa nggak diusung?
Di daerah-daerah yang
Atau di daerah-daerah luar Jawa Bali.
Yang lecetnya masih endut-endutan.
Kenapa yang dihantam di
Pulau Jawa yang sudah surplus.
Yang menyebabkan surplus energi listrik ini kan.
Juga pemerintah sendiri.
Kita dipaksa untuk membangun.
Ya, sekarang sudah.
Kita melimpah ruah di Jawa.
PLN tidak bisa menjual.
Apalagi ada COVID.
Tidak banyak menyerap.
Tangga. Nah, ini ada.
Tapi saya kira formulasi yang
Saya kira masih cukup fair.
Kalaupun mau diformulasikan.
1:1.
Saya kira itu akan lebih fair.
Luar Pulau Jawa yang.
Masa masih banyak.
Menerima pengaduan dari konsumen.
Di luar Pulau Jawa.
Nah, ini yang saya kira.
Perlu pembangkit-pembangkit alternatif.
Adanya kekurangan-kekurangan itu.
Tapi yang jelas.
Bersumber EBT.
Kalau kita mau jujur.
Pembangkit listrik yang
Sangat banyak juga.
Hingga lebih banyak memasok energi yang dibutuhkan dan bahkan energi yang ramah lingkungan.
Pak Dadan, terkait dengan penggunaan PLTS atap ini.
Apakah kemudian akan ada ketentuan bahwa penggunaan PLTS atap ini hanya berlaku di daerah-daerah yang tidak oversupply?
Yang memang membutuhkan begitu atau yang biaya BPP-nya mahal begitu.
Ya, terima kasih.
Saya kira sepakat ya bahwa layanan listrik ke konsumen itu harus dijaga.
Affordability atau daya beli juga harus diperhatikan.
Jadi saya sepakat untuk hal-hal seperti itu dan itu juga yang menjadi pertimbangan kami dalam menyusun kebijakan ini.
Kita juga berdiskusi dengan pihak perguruan tinggi.
Kita juga diskusi dengan.
Memang tidak semuanya tempat diajak ya, tapi dalam persiapannya itu kita lakukan pertemuan seperti itu.
Kalau saya ingin bicara dulu dari kacamata nasional dulu.
Kalau program ini bisa berjalan.
Tadi yang 3,6 gigawatt yang kita targetkan ya, untuk 5 tahun ke depan.
Ini memang betul bahwa akan terjadi pengurangan pendapatan di
PLN.
Ini tidak bisa dihindari ya.
Kalau masyarakatnya masang, kemudian menggunakan sendiri, ya otomatis tagihannya itu akan berkurang.
Otomatis kalau hal tersebut tidak bisa ditutup-tutupin, pasti akan seperti itu.
Nah, kalau kami hitung, misalnya kita hitung aja, kita sampaikan angkanya.
Kalau 3,6 gigawatt itu potensi pengurangan penerimaan di PLN itu angkanya 5 triliun.
Ini berkurang.
Ini bisa diikuti juga dengan pengurangan pengeluaran dari PLN.
Kami sudah pelajari data-data misalkan profil beban sistem di Jamali.
Di Jamali ini sangat jelas bahwa memang beban puncaknya itu dimulai itu dari siang hari, kemudian memang puncaknya akan di malam.
Nah, kita lihat sebetulnya pembangkit di Jamali ini disupport dari apa.
Persis bahwa PLTU di situ yang paling besar ya.
Kemudian ada panas bumi.
Ini menjadi baseload semua.
Misalnya ini dimanfaatkan, dipakai untuk mengikuti profil beban.
Dan kalau mungkin nanti dalam kesempatan lain saya sampaikan grafiknya, untuk mengikuti beban itu berasal dari tiga jenis pembangkit.
yang pertama adalah dari lni
Adalah dari LNI, kemudian yang kedua dari sama juga ini.
Yang ketiga adalah dari pembangkit hidro, sedikit dari pembangkit diesel.
Kan kalau orang listrik ini agak, pasti cepat melihatnya.
Untuk listrik diikutin untuk beban, kan yang dipakai itu kalau saya lihat ini dari grafiknya ini adalah pemanfaatan gas.
Gas ini kan agak simpel ya di dalam peroperasian, bisa.
Bisa mengikuti cepat secara bebannya.
Sehingga kalau pas bebannya tidak dibutuhkan di situ, ya gasnya ini dimatikan.
Kebetulan gas ini kan jauh lebih mahal dari batu bara.
Ini kalau dihitung angka-angka yang tadi saya sampaikan itu akan lebih mengurangi gitu ya, mengurangi dari sisi kehilangan pendapatannya dari PLN.
Karena cost-nya juga berkurang.
Kalau 3,6 gigawatt ini bisa berjalan, 3 juta ton dari batu bara ini bisa dikurangi penggunaannya.
Kemudian berpotensi menyerap tenaga kerja sebesar 121 ribu orang.
Berpotensi meningkatkan investasi, angkanya 45.
Sampai 63 triliun.
Juga mendorong tercipta.
kita sudah melakukan penelitian kita sudah melakukan penelitian kita sudah melakukan penelitian
Sekarang kan kita lihat banyak industri yang bergeser ya ke negara tetangga.
Karena di sana memang listriknya jauh lebih hijau daripada kita.
Kita juga nanti akan mungkin akan sulit untuk mengekspor produk-produk kita kalau memang energinya ini berasal dari yang punya emisi yang sangat tinggi atau yang berbasis fosil.
Kita harus menyiapkan hal tersebut, gitu, mendorong supaya terciptanya green product, baik itu.
berpotensi menyebabkan kegiatan yang sangat tinggi

berpotensi menurunkan emisi gas rumah kaca sebesar empat enam jt ton

terlihat lihat multinational tujuh puluh empat yang kembali menu warna hijau tersebut
Mendorong tumbuhnya industri pendukung PLTS di dalam negeri yang sekarang kita lihat kan belum.
Berkembang dengan baik. Jadi kalau kita melihat kalau kembali ke 0,65 berapa? Nah, kita lihat dua.
Tahun itu angkanya 35 megawatt, 4.000 konsumen. Jadi kalau dengan angka tersebut ya kita akan
Lihat nanti 2004 itu angkanya ya 70 megawatt. Apakah segitu kemampuan Indonesia untuk mendorong
Pemanfaatan EBT di dalam negeri. Gitu. Kita ini negara besar, kita punya potensi demikian besar gitu ya. Jadi
Kalau bahwa betul bahwa PLN sedang excess supply untuk hal tersebut, dan kita juga memahami bahwa.
perlu ada upaya dari pln kalau pln tidak mengelola dari sisi pengoperasian
Kalau PLN tidak mengelola dari sisi pengoperasian pembangkitnya,
Memang kekhawatiran-kekhawatiran yang disampaikan ini akan terjadi. Tapi kan kita melihat bahwa PLN itu juga mengelola pembangkitnya dengan baik. Kita punya data-data harian untuk sistem Jamali. Gitu. Sebetulnya kalau untuk PLTS atap kan ini semua pun boleh memanfaatkan gitu ya, pola ini. Sampai sekarang yang 0,65 juga melakukan hal tersebut untuk seluruh konsumen.
Baik. Nah, kalau saya bicara mikro,
Bicara mikro misalkan kalau menggunakan terminologi harga yang tadi disampaikan.
Kalau listrik industri ekspor ke PLN, kemudian pada saat yang sama listrik itu dimanfaatkan untuk rumah tangga.
Kan listrik itu pasti akan mengalir ke yang terdekat. Itu dimanfaatkan misalkan misal ini.
Perhitungan simpel saja bisa. Rumah tangga itu kan tarifnya itu berbeda. Jadi sebetulnya.
Dalam case ini, dalam kasus seperti ini, kan tarifnya lain, dijualnya lain. Tarif yang nanti akan listrik yang akan dimanfaatkan kembali oleh industri.
Itu tarifnya kan lebih murah kalau untuk industri. Baik, Pak Dadan. Bisa dijual ke PLN dengan lebih mahal.
Baik, kita masih akan membahas ini lagi lebih lanjut. Menguntungkan untuk PLN.
Baik, kita masih akan bahas ini lebih lanjut, Pak Dadan.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Indonesia Forward masih akan segera kembali usai jeda berikut.
anda masih bersama indonesia forward
Anda masih bersama.
Kami akan lanjutkan perbincangan terkait dengan potensi kenaikan tarif listrik akibat regulasi EBT.
Kita ke Pak Dadan lagi. Pak Dadan, sekarang ada revisi Permen PLTS Atap, RUU EBT dan rancangan Perpres nih ya.
Apakah kemudian memang ada grand skenario pemerintah terkait shifting ke EBT?
Bukankah pemerintah sebelumnya juga yang mencanangkan 2 kali 10.000 megawatt dan 35.000 megawatt dan semuanya ini PLTU?
Terus kemudian bagaimana sebenarnya roadmapnya, Pak?
Ya, terima kasih Mbak Lucia.
Betul, sekarang berjalan.
Program 36.000, 35.000 juga berjalan, yang sebelumnya juga diselesaikan. Gitu.
Kenapa sih PLTU-nya tidak dibatalkan? Mungkin begitu ya pertanyaannya.
Karena sudah kontrak, karena sudah dibangun.
Ini sudah jalan.
Kalau di stop ya.

Bahwa ini nanti pasti ada dampaknya dari sisi komersial.
Jadi kami juga memahami untuk hal tersebut.
Inginnya sih sebetulnya yang belum dibangun gitu ya PLTU ini ya sudah kita geser, kita ganti dengan PLT EBT yang lain gitu.
Tapi kan tidak bisa.
Ini PLN juga menyampaikan bahwa tidak bisa kalau untuk yang sudah berkontrak.
Meskipun itu belum dibangun, apalagi yang sudah finance.
Close, sehingga ini tetap harus dihormati.
Dan kita nanti masih akan lihat bahwa pembangkit-pembangkit tersebut akan muncul.
Tapi sebagai komitmen dari pemerintah bahwa kita tidak ada lagi penambahan PLTU.
Untuk yang baru ya, untuk yang baru.
Jadi kalau melihat dari roadmap yang ada di pemerintah maupun di PLN,
Terakhir PLTU masuk itu di tahun 2027 atau paling telat di 2008.
Tapi kita mungkin juga harus melihat Pak bahwa karena adanya proyek 35.000 megawatt ini.
PLN kemudian terlilit utang hingga 500 triliun begitu.
Jadi apakah PLTU ini kemudian sia-sia begitu?
Justru itulah makanya ini tidak bisa diberhentikan.
Karena kalau diberhentikan kan sia-sia.
Per sekarang menurut saya semua pembangkit.
Kebetulan kita sekarang ada pandemi.
Kalau angka yang kami lihat ya di 2020.
Dari apa namanya penurunan dari 2000.
Jadi per sekarang semua yang kontrak yang dengan IPP itu kan memang semuanya menggunakan take or pay.
Dipakai nggak dipakai kan harus dibayar. Gitu.
Dan ini kan kita tidak bisa.
Untuk sesuatu yang sudah terjadi. Ya.
Sekarang pemerintah memang dari awal sebetulnya.
Tapi sekarang lebih berupaya untuk diakselerasi untuk pemanfaatan energi terbarukannya.
Nah, tempatnya yang mana?
Kalau ini tidak bisa, ini tidak boleh, ini diprotes gitu ya.
Dari sisi EBT, ya terus kapan kita bisa majunya?
Tapi ada kondisi-kondisi yang sudah berjalan.
Dan kami menghormati untuk hal tersebut.
Ya, kita lakukan strategi-strategi supaya upaya-upaya percepatan dari pemanfaatan energi bersih.
Kita udah berkomitmen di dalam, kita udah berkomitmen di luar.
Kita ingin juga menjadi bagian dari masyarakat internasional yang memang sekarang harus bergeser.
Harus bergeser kepada energi bersih.
Tadi Pak Tulus menyampaikan ini kan sebuah keniscayaan.
Tapi kami sangat paham bahwa ini harus dilakukan bertahap.
Jadi kita tidak memilih opsi misalkan percepatan penutupan PLTU batubara.
Kita tunggu kontrak itu habis, setelah itu tidak diperpanjang.
Nah, ini udah masuk nih roadmap-nya.
Kemudian nanti digantikan pembangkit itu dengan pembangkit energi terbarukan.
Jadi secara bertahap nanti akan hilang PLTU batubaranya.
Depan dari sisi pemanfaatan energi terbarukannya ya.
Oke, apakah mungkin penggunaan batu bara dialihkan begitu dengan penggunaan biomas misalnya?
Sehingga PLTU tetap bisa berjalan.
Sekarang sudah berjalan ya Mbak Lucia untuk yang itu disebut dengan co-firing.
Jadi kita ingin mempercepat pemanfaatan energi terbarukan.
Tapi di saat yang sama kan kita tidak bisa menambah kapasitas.
Cara tercepat adalah kita campur batubaranya dengan biomasa.
Itu sudah dilakukan oleh PLN.
Upayanya sangat baik menurut saya untuk mempercepat hal-hal ini.
Dan ini masuk di dalam RUPTL ya.
Rencana Umum Penyediaan Tenaga Listrik.
Ini masuk di situ sebagai bagian dari upaya pencapaian energi terbarukannya.
Dan percaya upaya co-firing ini hal yang baik gitu dari sisi EBT.
Dari sisi melibatkan masyarakat nanti, petani, pengumpul.
Nanti harus seperti itu kira-kira ya.
Baik, Pak Marwan, Anda melihat bagaimana apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Dengan tetap mempertahankan PLTU.
Tapi juga di sisi lain berusaha menggantikan EBT secepatnya.
Ini bagaimana Anda melihatnya?
Saya kira rencana soal EBT itu supaya diurungkan.
Kalau itu baru ya, terutama kita bicara PLTS.
Sementara ada alternatif, misalnya biomasa.
Bahwa dengan prinsip co-firing, PLTU itu bisa beroperasi.
Dengan campuran energi primer, batu bara, dan biomasa.
Biomasa ini justru kalau bicara persentase jauh lebih besar dibanding tadi PLTS.
Yang lebih besar.
Sekarang mau atau tidak?
Dan di sisi lain juga bagi daerah-daerah ini ada kesempatan lapangan kerja.
Bisa diidentifikasi mana saja PLTU itu dioperasikan oleh PLN.
Maka bangunlah industri biomasanya dengan menanam pohon dan sebagainya.
Tapi ada nggak niat pemerintah?
Saya dengar ada usul dari PLN.
Tapi oleh pemerintah kelihatannya belum diperhatikan.
Nah, terus juga soal PLTU ini ya, prinsip yang dipakai sekarang itu namanya take or pay.
Untuk 25 tahun.
Ini artinya bagi swasta, konglomerat-konglomerat, itu adalah bisnis yang kebal rugi.
Jadi kalau misalnya bisnis ada masalah itu yang berkontrak bisa negosiasi.
Kemudian kalau ada force majeure atau kondisi kahar seperti pandemi.
Itu otomatis sebetulnya bisa direvisi.
Cuma ini tidak dilakukan.
Artinya dengan sekarang kita sudah mengetahui.
Ada kelebihan pasokan.
Dan prinsipnya take or pay.
Dan itu artinya beban operasi bagi PLN.
Dan itu artinya beban bagi BPP.
Nah, rakyat karena belum tahu aja ini.
Ada apa namanya?
kalau kita lihat
Take or pay ini.
Mereka, oh tarif listrik naik, terutama yang non subsidi ya.
Mereka terima aja.
Tapi kalau tahu dengan kelakuan yang dilakukan seperti ini.
Saya kira bisa saja nanti ada perlawanan masif.
Kenapa di tengah pandemi?
Ada force majeure, take or pay tidak direvisi.
Lalu konsumen listrik non subsidi dipaksa bayar.
Ada sebetulnya bisnis yang kebal rugi dalam kondisi force majeure.
Kita dalam kondisi pandemi.
Tadi saya lihat di TV tentang moratorium.
Ada banyak potensi kebangkrutan di bisnis bisnis di Indonesia.
Mereka minta moratorium, mungkin kewajiban hutang dan sebagainya.
Nah, ini soal take or pay yang dinikmati konglomerat membangun listrik swasta itu.
Seolah-olah jadi global rugi.
Jadi karena itulah.
Mau ditambah lagi dengan beban-beban yang tadi.
Yang saya bilang hitungannya ini supaya pemerintah, EBTKE, kampus-kampus.
PLN itu duduklah.
Jangan memaksakan kehendak untuk ini satu banding satu gitu.
Karena motifnya lebih kepada bisnis.
Atau apalagi kaitannya dengan bagaimana BPP itu bisa tetap rendah.
Sebetulnya kalau skema take or pay itu di review dan dikurangi.
Justru tarif listrik bagi non subsidi itu bisa turun.
Coba saja kita dipaksa untuk terima tarif yang begitu mahal.
Dengan skema yang sebetulnya pemerintah itu lebih memperhatikan kepentingan pebisnis.
Saya kira banyak sekali konglomerat yang punya bisnis listrik di Indonesia.
Dan itu seolah olah mereka bisa berjalan tanpa ada kontrol.
Atau tanpa ada rasa beratan dari pemerintah.
Kalau PLN saya kira tidak berdaya.
Hanya menerima saja.
Dan kita konsumen itu tidak mau seperti itu dilakukan.
Diperlakukan seperti itu.
Karena itulah mungkin Pak Dadan juga bisa sampaikan ini kepada Pak Menteri ya.
Mungkin juga langsung ke Pak Jokowi.
Supaya ini diperhatikan.
Janganlah terlalu memikirkan yang remeh-temeh tadi.
Kita bicara soal membangun EBT yang belum mendesak dalam kondisi pandemi.
Dan reserve margin yang sudah begitu berlebihan.
Baik, Pak Tulus, ini bagaimana Anda melihatnya bahwa terlihat konsumen yang dirugikan begitu.
Dengan adanya pemaksaan penggunaan EBT.
Padahal PLTU juga masih bisa dengan cara menggunakan biomasa begitu.
Bagaimana Anda melihatnya?
Ya, pertama saya kira kan PLN milik negara, BUMN.
Dan kemudian yang membuat regulasi juga pemerintah.
Seharusnya tidak ada visi saling merugikan.
Oleh karena itu tadi saya setuju dengan saran Pak Marwan.
Saya kira duduk bersama ya, antara PLN dengan BP3E.
Dan juga antara EBTKE dengan Dirjen Listrik.
Ya karena kan yang ngurusi listrik di ESDM itu kan Ditjen Ketenagalistrikan.
Barangkali dia lebih ngerti juga soal bagaimana hitung hitungan soal.
Untung rugi terkait dengan bauran energi dan segala macam.
Sehingga tidak saling gontong-gontokan di luar dan belum diselesaikan di dalam.
Tetapi ya tadi kalau saran saya.
Memang dalam dominasi energi yang
Yang saat ini itu dominan.
Memang tidak bisa serta-merta.
Tidak bisa ujuk-ujuk langsung diubah sedemikian rupa.
Saja efeknya juga cukup shock ya.
Dan oleh karena itu tadi saran saya sebenarnya.
Kalau di ini kan kita sudah kadung di setting surplus.
Ini siapa yang mau menjual, siapa yang mau membeli?
Kalau kemudian tidak ada konsumennya.
Janji pemerintah untuk bangunan ekonomi.
Ekonomi yang bertumbuh ternyata kan belum.
Apalagi kemudian ada pandemi sehingga listrik tidak terserap.
Kalau tidak terserap, ini lalu untuk apa?
Yang sementara bangun dengan hutang dan segala macam.
Nah, ini yang kemudian potensi ruginya adalah di situ.
Ya, jadi sebenarnya bahwa FYT.
Saya kira ini satu keniscayaan yang memang harus kita akui.
Ya, seluruh dunia begitu dan sudah menjadi komitmen di RUPTL.
Tetapi saya kira tadi implementasinya di area mana.
Di daerah mana, saya kira itu harus dihitung secara cermat.
Dan kemudian tidak saling kanibal.
Sebenarnya nanti endingnya adalah masyarakat dirugikan.
Kita masih akan kembali terkait dengan perbincangan tarif listrik.
Yang bisa naik dengan adanya regulasi EBT dalam Indonesia Forward.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut. Ya, kembali lagi di Indonesia Forward.
Terkait dengan ancaman tarif listrik naik di balik.
Regulasi EBT dan kita sebenarnya saat ini sudah masuk dalam segmen terakhir. Jadi saya ingin minta closing statement.
Dari masing-masing narasumber di sini.
Bahwa dengan kondisi sekarang ini.
Di mana suplai sistem kelistrikan sudah terjadi.
Dan ada upaya untuk memang kita harus melakukan pengalihan.
Maksud kami surplus sistem kelistrikan yang sudah terjadi.
Dan kemudian ada upaya untuk melakukan pengalihan energi.
Ke energi baru terbarukan.
Nah, ini bagaimana supaya
Cara yang tepat begitu untuk melakukan pengalihan energi.
Agar tidak merugikan PLN, tidak merugikan pemerintah dan
Terima kasih Mbak Lucia.
Tadi ada satu usulan yang baik ya.
Dan itu juga sudah menjadi concern.
Dari kami di pemerintah.
Coba ada apa namanya.
Dilihat ulang take or pay gitu.
Saya sangat sepakat ya untuk hal tersebut gitu ya.
Kalau bisa itu disesuaikan kan itu akan.
Bahwa ini sudah dilakukan.
Pembahasan dengan PLN.
Tadi yang perhitungan untuk.
BPP, Pak Tulus itu bukan saya yang
Langsung ya, itu Dirjen Ketenaga.
Kelistrikan yang menghitung ya.
Jadi saya sendiri tidak bisa menghitung tersebut.
Jadi tadi saya hanya menyampaikan.
Untuk hal tersebut.
Bahwa 3,6 gigawatt ini target.
Betul, tapi kan pelaksananya itu.
Pasti nanti itu akan.
Dilakukan dengan baik, dengan persiapan.
Yang matang secara.
Bertahap, transisi gitu.
Jadi kita tidak akan ujug-ujug.
Bahwa tahun ini ada tambahan 3,6 GW.
Pelaksanaannya pasti akan tetap.
Maksudnya sistem pembangkit.
Yang ada sekarang. Karena bahwa
Layanan listrik ke masyarakat itu kan.
Harus tetap dijaga.
Kami dari pemerintah.
Dan juga dengan.
DPR, dengan undang-undang.
Sekarang yang ada.
Mendorong EBT ini kan adalah suatu kekayaan.
Macam-macam, tidak hanya PLTS.
Kita dorong juga panas bumi.
Kita tingkatkan pemanfaatan biofuel.
Saya juga ingin.
Energi terbarukan yang lain.
Baik itu dari hidro maupun itu.
Dari tenaga angin. Jadi kita akan.
Tenaga surya yang tiap hari kita lihat.
Keekonomiannya juga ini baik.
Kebijakan yang sekarang.
Sedang diviralkan untuk.
PLTS atap memang.
Sudah dipertimbangkan dengan.
Kami ya sudah dipikirkan dengan matang.
Dari sisi baik.
Dari sisi keekonomian.
Maupun dari sisi keteknikannya.
Jadi insya Allah ini akan memberikan manfaat.
Dan kebaikan untuk semua.
Baik, Pak Marwan.
Anda melihat apakah saat ini momen yang tepat
Untuk pengalihan ke EBT.
Dan apakah kondisi industri dalam negeri.
Sudah siap untuk memproduksi.
Energi terbarukan karena kita tahu.
Bahwa sebagian besar komponen.
Untuk memproduksi PLTS atap ini dari.
Kebanyakan dari impor begitu.
Ya, kalau khusus PLTS-nya.
Bisa saja dilanjutkan.
Jadi aturan yang ada itu.
Yang lebih penting adalah.
Memang menjadi pegangan.
Maka perhatikan pula.
Dan itu sudah ada konsep yang.
BUMN maupun dari perguruan tinggi.
Dan itu nanti.
Justru dampaknya lebih besar.
Energi primer yang dipakai di PLTU.
Itu bisa beralih.
Dan itu sekaligus juga.
Membuka lapangan kerja.
Cuma kita menyayangkan.
Ini tidak dilirik.
Nah, lalu yang berikutnya.
Saya juga mengusulkan.
Ini masih sangat rendah.
Janganlah kita terus.
Dari negara luar.
Belum lagi kalau dikaitkan.
Dengan defisit neraca perdagangan.
Maupun transaksi berjalan.
Berkali-kali mengingatkan menterinya.
Gimana nih defisit bisa diturunkan?
Kan nanti bisa dolarnya jadi naik.
Salah satu sebab itu adalah.
Karena kita banyak mengimpor.
Minyak mentah dan BBM.
Nanti kalau ini ditambah lagi oleh
Solar PV misalnya.
Itu defisitnya akan bertambah.
Kita kembangkanlah di dalam negeri.
Dan apalagi ke depan.
Saya kira di seluruh dunia.
Mungkin 20-30 tahun ke depan.
Dan kita harus punya pabrik di sini.
Harus ada roadmapnya.
Jangan menjadi objek.
Bagi negara lain.
Untuk jualan. Nah, terakhir.
Ya, mumpung ini didengar.
Oleh seluruh rakyat.
Saya dengan tegas.
Semua kontrak TOP.
Kita berharap ini didengar oleh Pak Jokowi.
Kita tidak mau.
Membayar BPP atau.
Tarif listrik yang tinggi seperti sekarang ini.
Jualan listrik lewat perusahaan negara.
Padahal perusahaan negara ini.
Dijalankan menurut pasal 33.
Karena ini menyangkut hajat hidup orang banyak.
Jangan karena ada kesempatan bisnis.
Di sana para pengusaha.
Tapi sekaligus merugikan rakyat konsumen.
Ya, terutama kita bicara.
Jadi saya harapkan Pak Dadan nanti bisa sampaikan.
Bahwa harus turun.
Kalau bisa dalam waktu sebulan ini.
Ada kabar. Mudah-mudahan nanti.
CNN Indonesia bisa mengundang lagi.
Dan saya harap rakyat mendengar ini.
Terima kasih, Mbak. Baik.
Pak Tulus, Anda melihat bagaimana supaya pengalihan energi
Menuju energi terbarukan ini tidak merugikan konsumen.
Ya, saya tadi dan juga.
Banyak dibicarakan orang.
Itu ada yang namanya transisi energi.
Jadi saya kira perlu proses.
Sehingga tidak saling.
Yang satu dengan yang lain.
Karena memang ini bukan.
Satu sulap yang kita.
Dan yang pasti dari sisi konsumen.
Konsumen punya hak untuk mendapatkan.
Satu, keandalan pelayanan dan harga yang
Wajar, harga yang terjangkau plus.
Sumber energi yang ramah lingkungan.
Jadi itu yang saya kira ke depan.
Memang tidak bisa dielakkan.
Dan kita juga mendukung Pak Marwan dan juga.
Pak Dirjen bagaimana.
Pemerintah dan juga PLN.
Bisa melakukan renegosiasi.
Terkait dengan TOP tadi.
Nah, itu yang menjadi.
Kos kemahalan dari listrik kita.
Yang kemudian kita harus.
Membayar tidak menggunakan.
Nah, ini sangat dirugikan masyarakat.
Saya kira demikian, Mbak Lucia.
Baik, terima kasih Pak Tulus, Pak Dadan, dan juga
Pak Marwan untuk perbincangannya malam ini.
Semoga apa yang kita perbincangkan yang menjadi
Masukan bisa juga diterima.
Dan Indonesia Forward masih akan segera kembali.
Saat lagi pemirsa, jangan ke mana-mana.